Thank
Kami tidak mungkin menzolimi hak kesulungan daripada.
Saudara-saudara saya yang sudah ada di sini secara turun-temurun. Hak-haknya kita harus perhatikan dengan baik. Caranya pun kita harus perhatikan dengan baik. Tetapi kalau ada saudara-saudara saya yang juga datang
Yang baru itu pernah.
Perlakuannya beda dengan saudara-saudara kita yang sudah secara turun-temurun di wilayah Rempang ini.